Hari ini mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau yang akrab kita panggil Ahok.
Dan meminta untuk dipanggil BTP kali ini akan bebas dari Rutan Makobrimob.
Ahok bebas murni setelah menjalani masa hukuman selama 2 tahun.
Basuki Cahayapurnama atau Ahok akan bebas murni dari Rutan Makobrimob setelah menjalani vonis hukuman selama 2 tahun penjara.
Sejak Mei 2017 akibat kasus penistaan agama.
Sebelumnya Ahok mendapatkan 3 remisi, yaitu remisi Natal 2017, Hari Kemerdekaan Agustus 2017, serta Natal 2018.
Menanggapi kebebasan Ahok, Gubernur DKI Jakarta yang juga rival Ahok saat pemilihan Gubernur DKI Jakarta 2017 Anies Baswedan mengucapkan selamat.
Dirinya akan melayani Ahok seperti warga DKI Jakarta lainnya.
Saya mengucapkan selamat dan kami di Pemprov DKI Jakarta siap melayani.
Apa pun menjadi kebutuhan warga seperti warga yang lainnya.
Apa pun. Jadi nanti ketika aktif sebagai warga Jakarta perlu mengurus apa pun, Pemprov melayani.
Jadi sama dengan warga yang lain.
Setiap warga Jakarta memiliki hak yang sama.
Bahkan wartawan datang pun tidak ditanya warga DKI apa bukan.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.